Kok HP saya nggak ada sih?
Sekarang nih kalian bertiga ngapain?
Eh, tumben siapa tahu.
Bener. Maksudnya gitu.
Udah lama kita tidak brother. Ya. Oh.
Mun melihat Abah senyum.
Edi ya Pak Edi.
Pasti dia yang udah ngambil.
Hpnya si Non.
Surti punya ide.
Jadi mau dilepas berapa, Ibu, mobilnya?
Yang cocok aja dengan harga pasaran, Pak.
Mungkin saya mau lepas sih di.
Negonya sedikit aja ya.
Mobil saya itu masih keren tahu, Pak.
Servisnya itu rutin, Pak.
Gak ada solan.
Terus kilometernya juga.
Wah, balita kilometernya.
Di bawah 5.000.
Cocok kan, Pak?
Ibu serius mau jual mobilnya.
Gimana kalau 320?
320 mah bukan tipis.
Panegonya tebel itu, Pak.
Jangan atuh, Pak.
oke lah kalau rp tiga ratus empat puluh
340. Kayaknya itu bagus tuh 340. 300.
Itu kayaknya lebih cocok itu.
You punya karya.
Pasti karena sirik kan?
Yang benderang begitu pasti mau ganti sama seperti mobil Cathy kan?
Biar nggak blebeb blebeb gitu.
Kalau aku jual mobilnya terus beli yang lebih murah lagi.
Aduh, ntar dia tahu kalau aku tuh lagi butuh duit.
Bisa bisa diledekin abis sama mulutnya yang comel itu.
Aduh, nggak cocok kuadrat.
Pasti kenal ya sama saya ya, Kathy.
Oh, pura-pura gak tahu deh.
Tuh jidatnya hijau karena pura-pura.
Jangan gitu dong, bikin blebeb blebeb hati Kathy aja.
Bintang film dulu.
Film bermain perosotan.
Bersama anak-anak lain mungkin? Pernah lihat?
Saya nggak tahu, Mbak.
Lagunya juga ada kok, sering diputar.
Kuper banget. Tinggal di desa mana? Nggak punya bioskop ya di sana ya dulu ya.
Nggak bisa 335 aja gitu?

Loh, gimana sih, Bu?
Tadi Ibu sempat bilang 300.
Jadi nggak sih, Bu, dijual mobilnya?
Yaudah kalau gitu saya nggak jadi aja deh, Bu, beli mobilnya ya.
Jadi beli mobil.
Cia, cia kabur deh.
Si bapak pembeli potensial.
Main gundu di sana.
Nimba air di sumur.
Desa mana sih?
Kalau mau jual mobil pilih-pilih orang.
Jangan, nggak usah pakai mister mister begituan segala.
Kampungan, film gue aja gak tahu.
Tadi emak cuma ngecek ngecek harga pasaran.
Kathy datang ke sini mau lihat gimana nih.
Konsepnya mau kayak gimana?
Kalau Cathy sih ya.
Lari-lari di bawah gunung.
Atau bukit lah, jangan gunung.
Bukit gitu ya.
Lari dengan kepang dua.
Kalau bisa pakai titik-titik kecil gitu.
Kayak bule-bule di luar gitu loh, cuy.
Ya kan setuju banget gitu loh.
Dengan produk ibu-ibu.
Kok HP saya nggak ada sih?
Apa digondol kucing kali ya?
Enggak tuh, Surti teh nggak lihat.
Masa nggak ada sih?
Kok HP saya nggak ada?
Siapa yang ngambil ya?
Begini, Pak Edi.
Kalau yang Surti tahu.
Kalau orang pernah melakukan sesuatu.
Tindak kebohongan atau apa.
Itu pasti Pak Edi juga bakal ngalaminnya.
Perasaan saya nggak pernah.
Iya, diinget-inget aja dulu.
Kan hpnya Narva kan jatuh di mobil.
Di bangku, di kolong.
Cuman pas aku buka pintu.
Nyobes keluar.
Diminta tuh HP-nya.
Bener kan omongan Surti?
Ih, nanti dulu, jangan sacet sacet sacet.
Karena Pak Edi teh cuman ngebohong.
Jadi Surti yang ngambil tadi.
Ya iyalah Surti Tea.
Ya udah, Surti mau pergi dulu ya.
Jangan ngadu ke Non Reva.
Ih, tenang aja, Pak Edi.
Kalaupun Pak Edi ketahuan.
Rebes lah pokoknya.
Itu urusan Surti sama itu.
Ini yang Mondi bilang ya.
Bener. Habis.
dan kalau misalnya juara

Dan.

terus ada training trainingnya juga lagi
Direkrut.
Ke dalam tim.
Kawasaki Ninja.
Bisa dapat gaji.
Berarti.
terus ada pembahasan juga
terus ada pembahasan juga
terus ada pembahasan juga
terus ada pembahasan juga
Tiap bulan.
Terus ada training.
Trainingnya juga.
Lagi.
terus ada pembahasan juga